CNN Indonesia Meetup kembali bekerja sama dengan BKKBN.
Dalam pengembangan generasi muda di bidang kependudukan nasional.
Dan acara kali ini bertajuk Pentingnya Kesehatan Reproduksi.
Untuk mewujudkan generasi muda berkualitas dalam menyongsong bonus demografi.
Aula Syahidain Universitas Islam Negeri Syarif Hidayatullah Jakarta.
Dipenuhi mahasiswa yang antusias mengikuti CNN Indonesia Meetup.
Acara ini diinisiasi BKKBN sebagai lembaga negara yang bertugas.
Menjaga laju pertumbuhan penduduk, serta menurunkan angka kematian ibu dan bayi.
BKKBN semakin gencar mensosialisasikan programnya.
Kepada generasi milenial dengan berbagai kegiatan.
Harapannya akan terbentuk generasi berencana.
Yang juga paham akan kesehatan reproduksinya.
Dan mampu menyongsong bonus demografi dan revolusi industri.

Apakah terkena penyakit ataupun gangguan. Kita lihat dari definisi yang CNN.
Indonesia bersama Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional BKKBN.
Menggelar acara dengan tema pentingnya kesehatan reproduksi.
Untuk mewujudkan generasi muda berkualitas dalam menyongsong bonus demografi.
Lalu bagaimana jalannya acara yang berlangsung di Universitas Islam Negeri Syarif Hidayatullah Jakarta?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Ruli, siapa saja pembicara hari ini dan bagaimana respons dan juga antusiasme dari para mahasiswa di sana?
Ya, Amel dan juga Lady, selamat pagi.
Dan kalau kita berbicara mengenai bagaimana respon dan antusias teman-teman di UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Ini luar biasa sekali karena saya lihat dari pagi bagaimana antusiasme mereka.
Bagaimana semangat mereka dan bagaimana energi positif yang mereka salurkan.
Ketika mendengarkan paparan-paparan yang diberikan oleh perwakilan BKKBN.
Terkait dengan tema kita pada pagi hari ini.
Saya akan coba ngetes dulu seperti apa semangat teman-teman di sini pada pagi hari ini.
Teman-teman di UIN, bagaimana semangatnya pagi hari ini?
Nah, karena kita bergandengan dengan BKKBN, saya tanya dulu.
Bagaimana salam genre?
Oke. Kita lihat bagaimana semangat teman-teman di sini.
Dan memang kali ini kembali lagi CNN Indonesia bergandengan dengan BKKBN.
Bisa dikatakan dalam CNN Indonesia Meet Up.
Dan tema pada pagi hari ini.
Cukup menarik adalah pentingnya kesehatan reproduksi untuk mewujudkan generasi muda berkualitas.
Dalam menyongsong bonus demografi dan revolusi industri 4.
Tadi ada paparan yang disampaikan oleh Deputi Keluarga Berencana dan Reproduksi BKKBN, Ibu Dwi.
Temanya sangat menarik, bagaimana sebenarnya kita menjaga anak muda, menjaga kesehatan reproduksi.
Dan bagaimana bisa dikatakan apa yang harus dilakukan untuk menyusun masa depan mereka.
Apakah dengan pernikahan muda itu cukup baik dilakukan?
Sebelum saya berbicara dengan Ibu Dwi,
Dari BKKBN, saya akan ngobrol dulu dengan tuan rumah, dengan Prof. Amilin.
Prof, ini kan acara mungkin baru pertama kali diadakan di UIN Syarif Hidayatullah Jakarta ini.
Nah, sebagai pihak dari Dekana sendiri,
Seberapa pentingkah acara ataupun sosialisasi dan edukasi terkait dengan organ reproduksi generasi muda ini diadakan di kampus?
Oke, kalau ngobrol dengan orang kampus, itu jawabannya itu ada dua.
Kalau kuantitatif, intervalnya misalnya 0.
Kalau kualitatifnya dari sangat tidak penting sampai sangat penting, itu jawabannya sangat penting.
Baik. Berarti kalau bisa dikatakan sejauh ini bagaimana pihak kampus memonitor perilaku karena sesuai dengan tema kita.
Perilaku seksual teman-teman di kampus ini sudah bisa dikatakan sesuai dengan apa yang diharapkan.
Ya, kita tentu perilaku mahasiswa terus diawasi dalam arti.
Kebetulan di dalam.
Fakultas Ekonomi dan Bisnis UIN Syarif Jakarta itu ada pembidangan kemahasiswaan.
Yaitu oleh Wakil Dekan Bidang Akademik 3, itu Pak Dr. Al-Arif.
Saya minta kepada beliau, tolong masalah pendidikan kesehatan buat mahasiswa.
Itu selalu dimonitor, dijaga dengan kerjasama berbagai pihak.
Salah satunya dengan BKKBN dan CNN Indonesia.
Baik, ya, sudah ada koordinasi di sana dalam internal kampus sendiri.
Terima kasih Prof. Amilin.
Nah, saya langsung ke Bu Dewi.
Sebagai deputi dari bidang reproduksi dan juga program keluarga berencana BKKBN.
Bu Dwi, tadi panjang sekali dipaparkan kepada teman-teman mahasiswa di sini.
Sebenarnya kalau kita lihat dari tema hari ini, sebenarnya seberapa pentingkah kesehatan reproduksi?
Dalam menyongsong atau memberikan kualitas anak muda menyongsong bonus demografi dan revolusi industri ini sendiri.
Ya, karena boleh dikatakan generasi muda ini yang paling bertanggung jawab.
Apakah bonus demografi ini betul-betul menjadi bonus ataukah menjadi beban?
Nah, hari ini kita melihat dari
Aspek kesehatan reproduksi.
Karena kalau kita tidak menjaga ini, justru akan menjadi beban hari ini maupun beban masa depan.
Karena misalnya kalau fungsi reproduksi itu tidak terencana dengan baik.
Maka generasi muda ini akan melahirkan generasi penerusnya yang kurang berkualitas.
Karena banyak sekali hasil penelitian menunjukkan misalnya.
Anak-anak stunting itu justru lahir kebanyakan dari ibu-ibu yang usianya terlalu muda.
Oleh karena itu kita mengajak.
Mari misalnya usia menikah untuk wanita.
Minimal 21 tahun.
Karena kita sudah belajar ke belakang betapa banyak sekali kelahiran-kelahiran yang.
Justru dari kelahiran yang tidak direncanakan dengan sebagainya.
Jadi kita sejak awal.
Justru sebelum adik-adik ini memasuki kehidupan rumah tangganya.
Sudah kita beritahu tentang masalah ini ya.
Belum lagi juga misalnya masalah kesehatan reproduksi ini.
Mempengaruhi produktivitas mereka sebagai yang mengemban bonus demografi ini.
Sekarang sudah mulai ya Bu?
sudah mulai dikuasai ya bu ya
Kita sedang menjalani.
Nanti puncaknya kira-kira di tahun 2030.
Tapi kita ingin memperpanjang sampai 2045.
Ada prediksi bahwa kita itu masih belum keluar dari middle income trap country, ya.
di tahun dua ribu tiga puluh lima
itu baru masuk di dua ribu empat puluh lima
Jadi bonusnya ingin dipanjangin.
Caranya apa?
Memang mengatur kelahiran.
Mengatur usia kelahiran dan seterusnya.
Sehingga generasi yang dilahirkan pun menjadi generasi yang berkualitas, tidak memiliki masalah gizi.
Masalah kecerdasan dan yang lain-lain.
Dan ini yang diempan oleh generasi muda justru.
Tadi sesuai dengan sejalan dengan program dari BKKBN sendiri.
Ada genre generasi berencana di sana.
Nah, kalau sejauh ini upaya-upaya bisa dikatakan yang bisa dikatakan langsung melibatkan mahasiswa.
Ataupun generasi milenial atau anak muda dengan BKKBN.
Itu seperti apa sih kegiatannya, Bu?
Yang pertama memang kita banyak mengetahui ternyata masalah isu kesehatan reproduksi.
Atau masalah kehidupan berencana.
Ini banyak yang belum tahu gitu ya.
Anak mahasiswa bahkan juga banyak yang belum tahu.
Jadi kita turun ke kampus-kampus, ke sekolah, bahkan basis masyarakat pun kita dekati.
Ini semata-mata adalah untuk memberikan pengetahuan semaksimal mungkin.
Karena di luar faktor pengetahuan juga ada faktor yang lain.
Faktor masalah sikap, perilaku, dan seterusnya.
BKKBN dalam hal ini dalam hal pengetahuan.
Setelah itu tentu harus didukung dengan karakter, sikap, dan yang lain-lain.
Sehingga apa yang kita rencanakan ini menjadi hasil yang baik.
Baik, terima kasih Ibu Dwi.
Terlaksana semuanya 5 tahun ke depan sesuai dengan harapan kita semua.

Terkait dengan bonus demografi akan terus berhasil.
Dan tadi kalau Budi bilang ada rencana di sana bagaimana bisa dikatakan.
Meningkatkan kualitas hidup anak muda.
Dalam hal bisa dikatakan mempersiapkan pernikahan mereka.
Dan bagaimana kehidupan berkeluarga mereka ke kemudian hari.
Sesuai dengan kita di sini, saya juga nanti akan mengajak teman-teman di sini.
Untuk mulai berencana, kira-kira ke depannya ingin menjadi seperti apa ya?
Apakah ingin menjadi seperti saya sebagai koresponden dari Indonesia?
Ataupun juga seperti Nur Aspasya di sini, Sisi.
Sebagai produser dari Indonesia dan juga ada Greg Bayu di sana sebagai fotojurnalis.
Karena nanti kita bertiga di sini juga akan memberikan sedikit edukasi.
Bagaimana menjadi seorang wartawan yang memiliki kredibilitas.
Independen dan juga pastinya fair dalam berkarya di dunia jurnalisme.
Kembali ke Anda, Lady dan juga Amel. Baik, terima kasih Ruli Kurniawan untuk informasi Anda melaporkan.